Sementara itu DPD Gerindra Jawa Barat berharap MUI Jawa Barat tidak menghalang-halangi hak konstitusional rakyat perihal imbauan 2019 ganti presiden.
Dilansir cnnindonesia.com, Ketua DPD Gerindra Jabar Mulyadi menegaskan, gerakan 2019 ganti presiden merupakan hak warga negara dalam menyuarakan pendapatnya di muka umum.
Menurutnya selama ini tidak ada aturan yang dilanggar dengan gerakan itu.
Mulyadi menyesali munculnya imbauan Sekretaris Umum MUI Jabar M. Rafani Ahyar agar semua pihak yang pro dan kontra ganti presiden menahan diri.
Menurutnya pernyataan itu menambah panas suhu politik.